Ya, pemerintah Indonesia berupaya untuk terus menjaga kelestarian hutan, tapi dalam
Waktu yang sama mengentaskan kemiskinan dengan meningkatkan ya perekonomian bagi masyarakat.
Yang tinggal di kawasan hutan. Ada program di bawah Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan di mana
Di situ ada beragam skema yang dilakukan antara pemerintah dan masyarakat, misalnya skema hutan.
Adat, hutan kemasyarakatan, hutan kemitraan, dan juga hutan konservasi yang tujuannya adalah.
Memberikan akses bagi masyarakat lokal untuk memanfaatkan daerahnya, tapi juga untuk menjaga.
Kelestarian hutan di mana mereka tinggal. Insight with Desi Anwar melihat secara langsung bagaimana.
Program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini diterapkan dan.
Kita juga akan menanyakan apa-apa saja keberhasilan yang telah dicapai oleh PSKL ini.
Langsung bersama Direktur Jenderalnya Bambang Suprianto. Mari kita ikuti Insight with Desi Anwar.
Berikut ini. Dalam struktural kami di sini kami memiliki kebudayaan yang masih lestari. Kami juga punya.
Pasraman. Di sana kami mendapatkan pembinaan-pembinaan terkait dengan hutan adat, terkait dengan adat istiadat.
Tujuannya yang pertama ada upaya mengembalikan mangrove-nya. Ya, kemudian yang kedua ekonomi.
Produktifnya juga kita kembangkan. Tambangnya boleh.
Tetapi kombinasi dengan tanaman mangrove ini.
Di seluruh kawasan hutan ini selalu ada masyarakatnya. Oleh karena itu semua pengelola
Hutan dan pemegang izin dari pemanfaatan kawasan hutan ini harus bermitra.
Dengan masyarakat sekitar kawasan hutan.
Sebenarnya teknologi di Bukit Peramun yang sederhana ini kalau orang lihat hanya
Sebatas teknologi saja itu salah. Tapi dia semacam pesan bahwa keberadaan hutan sama.
Mengetahui lebih lanjut implementasi dari
Program Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan ini saya sudah ditemani oleh Dirjen.
PSKL Bambang Supriyanto yang selama ini memang merupakan partner dari Insight with Desi Anwar juga.
Untuk mengetahui ya lebih dalam visi misi dan apa apa saja tujuan dari perhutanan sosial dan.
Kemitraan Lingkungan, dan ini sudah berjalan sejak tahun 2015 dan tentu saja diharapkan.
5 tahun ke depan juga masih terus berjalan. Pak Bambang, kira-kira setelah
5 tahun berjalan dan kemudian 5 tahun ke depan ini apa-apa saja fokusnya, apa perbedaannya, dan
Apa kira-kira yang menarik untuk kita ketahui? Ya, kalau kita tadi lihat bahwa sampai dengan
Oktober ini 3,5 gitu, harapannya di Desember nanti 4 juta. Dari evaluasi tadi maka kita menetapkan.
5 tahun ke depan itu adalah 4 juta lagi. Itu adalah mengenai distribusi aksesnya. Kalau 4 juta.
Itu tadi yang terlibat itu adalah sekitar 800 ribu KK gitu ya, 800 ribu KK, maka harus ada pendampingan ya, pendampingan.
Jadi selain distribusi kemudian didampingi, berarti akan nambah lagi aksesnya. Jadi programnya adalah
Nambah 4 juta menjadi 8 juta pada akhir 2024, dan yang paling penting mendampingi, gitu, mendampingi.
Sekitar 1,8 juta KK.
Yang terlibat di perhutanan sosial supaya ekonominya mereka meningkat.
Ya, nah pegangan bagi masyarakat setempat itu persisnya apa dari segi legalitasnya?
Dan juga bagaimana penerapannya supaya tidak tumpang tindih lah dengan peraturan yang ada selama ini.
Jadi ketika masyarakat sudah mengelola satu lanskap.
Maka dengan pendampingan itu dia harus membuat perencanaan.
Namanya perencanaan karya usaha.
Itu biasanya ada dua output.
Yang pertama adalah mengenai rencana ruang pemanfaatan.
Ada di areal hutan itu ada ruang-ruang yang dilindungi seperti mata air.
Kemudian kelerengan yang terjal, kemudian kiri kanan sungai.
Atau dia habitat untuk hidupan liar.
Itu merupakan areal untuk perlindungan.
Sedangkan areal pemanfaatannya itu bisa untuk wisata.
Nah, di dalam kerangka itu, maka penyuluh atau pendamping itu memastikan.
Bahwa RKU itu komoditas yang dipilih itu sesuai dengan kesesuaian lahannya.
Dan dia punya pasar, kata kuncinya itu.
Nah, kalau itu sudah jadi, maka rencana itu bisa merupakan pembuka.
Untuk program pembantuan.
Misalnya pernah mendengar mengenai bibit unggul gratis.
Dari pemerintah dengan RKU itu mereka bisa mengakses gratis.
Jadi ada fasilitas.
Fasilitasi dari negara.
Contohnya misalkan duren.
Bibit durian yang bagus, BPDAS HL yang akan menyediakan.
Gratis kalau kelompok itu yang meminta.
Kemudian bibit namanya jagung atau bibit mengenai kedelai.
Itu dari Kementerian Pertanian.
Atau udang, misalkan udang vaname itu dengan KKP.
Jadi ini multi kolaborasi antara departemen ya.
Kita pastikan ketika dia kupsnya tadi dari biru awal.
Itu sudah naik ke silver, gitu ya, sudah moderate.
Jadi ada tahap-tahap dari keberhasilan ya.
Dalam pengelolaan hutan sosial ini.
Tapi kalau dia sudah masuk ke apa namanya emas gitu atau gold.
Dia harus dilatih, tidak menggantungkan kepada program pemerintah yang gratisan tadi.
Yang charity tadi.
Tetapi sudah belajar kepada.
Ada kayak KUR, kredit usaha rakyat.
Dia harus belajar mengembalikan juga atas usahanya.
Jadi mau tidak mau harus bisa mandiri.
Mandiri, ujungnya adalah platinum.
Nah, sementara itu penyuluhan dan pembinaan.
Pendampingan ini semua disediakan oleh di bawah PSKL atau kolaborasi juga antar
Jadi yang namanya itu penyuluh itu menjadi kewenangannya gubernur.
Jadi kita berkolaborasi dengan pemerintah daerah.
Pak Gubernur, di wilayahmu itu ada perhutanan sosial sekian ribu hektar.
Dengan katakanlah 800 lokasi.
Nah, mohon berkenan untuk bisa ditugaskan penyuluhnya untuk mendampingi mereka.
Nah, insentifnya dari kami.
Insentifnya itu satu, ketika penyuluh sudah melakukan pendampingan.
Kemudian dia melaporkan melalui sistem navigasi kita.
Warnanya menjadi biru.
Maka insentifnya diberikan.
Itu merupakan dana operasional untuk bulan berikutnya.
Jadi ada mutual apa namanya benefit.
Di sini betul-betul esensinya kan kolaborasi.
Tapi setelah misalnya sudah berjalan.
Taruhlah 5 tahun ke depan dan ternyata sudah mulai naik kelas.
Ini penyuluh pendampingan itu sudah tidak diperlukan lagi ya.
Kalau platinum sudah nggak perlu.
Sudah tidak diperlukan lagi, tapi idealnya nanti ke depan semua sudah bisa berjalan dengan mandiri.
Jadi indikatornya itu.
Kalau penyuluh sudah menemukan tokoh masyarakat yang bisa melanjutkan pekerjaannya.
Melalui kelembagaan masyarakat itu.
Kemudian memastikan bahwa usaha-usahanya sudah berjalan.
Koneksi market chain-nya antara produktivitas dengan pasarnya itu sudah terbangun.
Maka dia boleh keluar.
Nah, kira-kira target untuk tahun 2024 untuk mencapai minimal emas ya.
Kalau belum platinum itu kira-kira berapa?
Kita ingin double lah paling tidak.
Tapi mari kita lihat ya, ada beberapa daerah yang di Insight with Desi Anwar ini.
Juga beserta teman-teman dari PSKL kita kunjungi, kita melihat secara langsung ya.
Bagaimana PSKL ini, program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini.
Diterapkan di lapangan. Tetaplah bersama kami.
Kami sangat menjunjung tinggi aturan adat, baik itu hutan adat, perlindungan hutan adat.
Yang sampai saat ini kami diperhatikan oleh pemerintah dengan penetapan hutan adat.
Itu kami sangat berbangga sekali dan berterima kasih terhadap pemerintah.
Ya, salah satu skema yang diterapkan oleh program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan adalah hutan adat.
Yang merupakan salah satu inovasi ya dalam mengelola kawasan hutan.
Dan Insight with Desi Anwar sempat berkunjung pada suatu desa adat di Bali, persisnya di Karangasem.
Tenganan Pegeringsingan. Nah, di sini diterapkan untuk pertama kalinya skema hutan adat.
Nah, kita tanyakan saja langsung kepada Pak Bambang Suprianto sebagai Dirjen dari PSKL ini.
Ini dari skema hutan adat itu sendiri mungkin bisa diceritakan apa, bagaimana, dan kira-kira tujuannya untuk apa?
Jadi hutan adat itu merupakan skema yang nomor 5.
ya ada lima dari skema perhutanan sosial

Utamanya adalah bagaimana negara memberikan pengakuan terhadap keberadaan masyarakat adat.
Yang turun-temurun di kawasan hutan, yang hidupnya tergantung dan dia punya local wisdom.
Ini ciri daripada Bhinneka Tunggal Ika. Negara mengakui keberadaan diversity dalam satu ikatan NKRI.
Nah, kita terima usulan sampai Agustus tahun 2019.

Namun demikian, yang sudah kita verifikasi, kemudian yang sudah kita tetapkan, jumlahnya itu 903.000 hektar.
Hampir 1 juta.
Walaupun pengajuannya lebih dari 10 juta ya. 10 juta.
Karena apa? Harus ada persyaratan-persyaratan yang harus dipenuhi.

Untuk pengakuan untuk masyarakat hukum adatnya itu melalui perda pemerintah daerah.
Sedangkan untuk wilayah adatnya, hutan adatnya, kan sekarang tidak kosong seperti.
Kertas putih, sudah ada hak-hak yang lain. Negara itu memfasilitasi sehingga 903 itu sudah banyak.
Sekali kalau menurut saya. Dan kita akan bertambah. Yang jelas bahwa hutan adat tidak akan pernah berkurang.
Tetapi akan bertambah setiap harinya. Iya, nah ini penting sekali. Nah, Bali Aga ini sebagai salah
Satu desa adat ya yang betul-betul sangat tua di Bali. Saya melihat itu keunggulan mereka juga dalam
Melakukan pelestarian hutan itu sudah ada dalam kearifan lokal. Nah, dari sini bagaimana kerjasamanya?
Supaya ya istilahnya mereka lah paling paham kalau kita bicara mengenai konservasi alam mereka kan.
Dengan local wisdom, kearifan lokal mereka, masyarakat hukum adat yang ada di sana, itu.
Negara memberikan otonomi yang mutlak kepada
Mereka untuk melakukan itu. Justru dengan adanya mereka, hutan itu akan terjaga, tidak hanya fisiknya.
Tetapi juga fungsinya. Oleh karena itu bentuk-bentuk keguyupan masyarakat itu perlu justru kita jagain.
Dan kita dukung. Contohnya, mereka bergerak dari hulu sampai hilir, bagaimana masyarakat menjaga.
Kawasan hulunya, kemanfaatannya dipastikan untuk hilirnya, itu sesuatu yang sangat berharga di.
hai lokalnya itu sangat berharga di lokalnya itu sangat berharga di lokalnya itu sangat berharga di

Tenganan Pegringsingan ini kan bisa menjadi salah satu tujuan wisata, tapi dengan harus.
Dinilai ada nilai tambahnya ya, tentu tanpa merusak ya tatanan budaya mereka itu sendiri.
Saya katakan sangat luar biasa. Jadi kalau masyarakat berdaulat itu negaranya bermartabat.
Itu paling tidak itu, dua hal itu yang ingin saya. Baik, mari kita lihat apa-apa saja yang diimplementasikan ya, yang di.
Desa Adat Tenganan Pegringsingan di Bali.
Telah hadir bersama saya Direktur Penanganan Konflik Tenurial dan juga Hutan Adat Muhammad Said.
Halo, apa kabar Pak Said? Ini salam lima jari.
Ini biasanya kalau kita bicara mengenai program hutan sosial ini ada 5 tipe.
Ada hutan kemasyarakatan, hutan kemitraan, hutan desa, dan salah satunya itu juga hutan adat.
Perbedaan Pak Said antara hutan adat dan hutan bentuk bentuk hutan sosial lainnya apa persisnya?
Yang pasti dalam pengelolaan hutan adat ini bedanya dengan skema perhutanan sosial yang lain, yang lima tadi.
Bahwa dalam konteks hutan adat.
Pengelolaan hutan itu dilakukan oleh masyarakat hukum adat.
Itu yang paling membedakan.
Sementara yang lain itu boleh di luar konteks adat.
Ada yang pengelolaannya dilakukan oleh perorangan, ada yang dalam kelompok seperti koperasi.
Tetapi ada juga yang dikelola oleh lembaga desa.
Tetapi khusus untuk hutan adat, pengelolaannya dilakukan oleh masyarakat hukum adat.
Seperti contohnya di sini ya, desa adat ya Tenganan Pesingkringan yang memang sudah.
Turun temurun ya. Ini merupakan salah satu desa yang istilahnya asli Bali ya, Bali Aga yang jadi sudah tua.
Nah, Pak Said sendiri ketika pertama kali melakukan ya istilahnya verifikasi apakah sesuai atau tidak.
Apa apa saja temuannya? Bagaimana selama ini masyarakat juga menggunakan hutan di sekitarnya?
Dan apakah ini bisa diteruskanlah istilahnya ke depan, dipertahankan?
Atau mungkin dengan adanya status hutan adat ini ada yang perlu diubah?
Ataupun ada kesepakatan baru yang perlu dipenuhi?
Yang pertama, kalau kita lihat hutan wilayah masyarakat adat Tenganan ini sebenarnya dia punya pengaturan ruangnya.
Ada wilayah yang memang betul-betul perlu dikonserv, perlu dilindungi.
Itu di daerah yang dilindungi, kemudian ada daerah yang relatif agak landai.
Kita lihat ada beberapa pohon kelapa nih di tempat yang agak landai.
Kemudian di tempat yang datar, di sana ada persawahannya termasuk permukimannya.
Kemudian ada beberapa kebutuhan masyarakat juga yang mereka ambil di dalam wilayah hutan yang ada di sini. Iya, Pak.
Kalau kita lihat ini kan hutannya sangat bagus sekali. Masih Iya, masih rindang, masih.
Sebenarnya kalau dari sisi kehutanan sebenarnya, wilayah ini tadinya bukan wilayah kehutanan.
Tetapi atas inisiatif dari masyarakat Desa Tenganan dengan dukungan dari pemerintah daerah.
Mereka mengusulkan untuk ditetapkan sebagai hutan adat sekaligus juga untuk mendapat penguatan status.
Nah, ini yang didapat.
Dengan adanya penguatan status ini dan secara hukum itu apa yang berbeda?
Jadi ada semacam keberlangsungan atau kelanjutan yang mungkin mereka bisa pegang kan dengan adanya status hukum ini.
Dengan pengakuan sebagai hutan adat ini, tentu pertama bisa menjadi jembatan juga untuk masuknya program pemerintah.
Kemudian kalau ada pihak yang mengganggu kawasan ini, pemerintah juga dalam hal ini Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Juga ikut juga memberikan penguatan, ikut menjaga.
Status dari hutan adat yang sudah ditetapkan ini.
Pak Arsana, seperti kita ketahui ini kan desa adat ini sangat unik ya, beda dengan kawasan Bali yang lain.
Jadi dari segi pengelolaannya secara administrasi itu juga beda, memiliki hukum adat sendiri juga berbeda.
Nah, setelah ditetapkanlah kawasan ini sebagai hutan adat, jadi ada pengakuan dari pemerintah.
Ini mungkin kira-kira bisa dijelaskan sedikit ya mengenai bagaimana kawasan ini.
Dikelola baik masyarakatnya dengan lingkungan sekitar ataupun secara administrasinya dengan pemerintahan daerah?
Ya, terima kasih, Ibu.
Sebelumnya perkenalkan diri, dalam struktural kami di desa adat.
Tenganan Pegringsingan, saya selaku Kliang Adat. Kliang Adat. Salah satu di antaranya.
Karena kami berkecimpung di struktural adat itu ada 6.
Orang yang memegang keputusan.
Jadi Kliang ini semacam pemimpin gitu.
Sepertinya seperti itu, Ibu.
Jadi kami di Tenganan Pegeringsingan sangat mensyukuri apa yang menjadi warisan dari budaya leluhur.
Jadi kami di sini sangat menjunjung tinggi aturan aturan adat seperti awig.

mungkin bisa cerita sedikit mengenai apa hukum adat atau aturan adat yang diperlukan
mungkin bisa cerita sedikit mengenai apa hukum adat atau aturan adat yang diperlukan
Adat yang unik di sini yang juga tentu saja membedakannya dengan kawasan Bali lainnya.
Dan apalagi di sini katanya memang asli di sini, turun temurun ada di sini.
Betul, Ibu. Seperti apa yang dibilang orang tua kami di sini, kami sangat menjunjung tinggi aturan adat.
Baik itu hutan adat, perlindungan hutan adat yang sampai saat ini kami diperhatikan oleh pemerintah.
Penetapan hutan adat itu kami sangat berbangga sekali dan berterima kasih terhadap pemerintah.
Yang sudah melirik kami, keberadaan kami di Desa Adat Tenganan Pegringsingan.
Justru itu harapan dari kami, mudah-mudahan ke depannya hutan yang kami warisi itu menjadi tonggak.
Kami dalam melakukan upacara karena kami di Bali mengenal adanya.
dan kami juga sangat berterima kasih dan kami juga sangat berterima kasih kepada pemerintah yang di sini
Jadi itu penyebab terciptanya kebahagiaan. Jadi hubungan antar manusia, antar sesama.
Hubungan antara manusia dengan alam, hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa.
Jadi alam itu sangat berperanan penting untuk kehidupan kami dalam berupacara. Jadi.
Kami sangat mensyukuri sekali atas penetapan hutan adat kami di Desa Adat Tenganan Pegringsingan.
Yang disebut inovasi modelnya itu harapannya sebetulnya tujuannya pertama.
Ada upaya mengembalikan mangrovenya. Ya.
Kemudian yang kedua, ekonomi produktifnya juga kita kembangkan.
Tambangnya boleh, tetapi kombinasi dengan tanaman mangrove ini.
Ya.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Saya masih ditemani oleh Dirjen PSKL Bambang Suprianto.
Salah satu yang diterapkan oleh program perhutanan sosial dan kemitraan lingkungan ini.
Bukan saja menjaga kelestarian hutan, tapi mungkin di area di mana lingkungan itu sudah rusak.
Ini dengan program PSKL ini bisa dipulihkan kembali.
Salah satu contohnya adalah di Muara Gembong di Kabupaten Bekasi.
Ini daerah pesisir yang dulu ya sempat rusak karena mangrove-nya ya.
Hutan bakaunya itu rusak karena ya macam-macam lah istilahnya.
Apa yang bisa kita pelajari dari Muara Gembong ini untuk merestorasi kembali suatu hutan yang sudah rusak untuk menjadi lestari?
Jadi dulunya sepanjang Pulau Jawa Utara itu hutan mangrove 12.600.
Tapi dalam perjalanan waktunya itu berubah menjadi tambak-tambak dan tidak ada mangrove lagi.
Nah, dengan adanya ketidakadaan itu menjadi semacam persoalan ekologi.
Jadi kalau ada rob, itu airnya masuk, penggaramannya sangat luar biasa.
Kalau kita lihat di Muara Gembong ada tanggul.
Itu adalah tujuannya adalah supaya banjir robnya itu tidak menyeberang ke lahan pertanian, penggaraman.
Berapa kerugian yang sangat luar biasa.
Nah, oleh karena itu melalui program perhutanan sosial IPHPS, izin pemanfaatan perhutanan sosial.
Kita mencoba merestorasi yang 12.600 tadi.
Melalui percontohan. Yang kemarin kita lihat itu adalah percontohan.
Masyarakat diminta tolong mangrovenya dihidupkan kembali.
Fungsi untuk bencana rob itu bisa tertanggulangi, penggaramannya tidak ke daratan.
Kemudian dia juga sangat bagus untuk habitat untuk ikan, kepiting, dan lain sebagainya.
Jadi ekologisnya berfungsi baik, kemudian ekonominya juga kita dorong.
Dan terobosan yang terbaru adalah oke, kita masih kita berikan di dalam konteks tambak tapi yang lestari.
Jadi dari 2 hektar yang diberikan itu 0,6 saja.
Jadi tidak hilang begitu saja lah mata pencarian mereka.
Sajalah yang dibuat tambaknya.
Sedangkan yang lainnya itu dikembalikan, direstorasi.
Itulah yang terjadi.
Tapi kalau misalnya nanti mangrove-nya atau hutan bakaunya sudah tumbuh, ini bisa menjadi salah satu destinasi wisata.
Dan dia juga bisa menjadi habitatnya ikan dan kepiting yang bisa dipanen juga oleh mereka gitu.
Misalkan kita tebarkan misalkan dengan kepiting yang bertelur dan kita biarkan mereka pada periode tertentu.
Supaya dia berkembang.
Biak gitu.
Itu barangkali cara-cara.
Tantangannya mungkin agak singkat saja Pak Bambang, karena ini kan merupakan daerah yang padat pengunjung dan juga mungkin banyak pendatangnya dan.
Yang kita perlu jagain sebetulnya pemadat modal yang serakah itu.
Nah, itu bagaimana supaya tidak.
Kita bekerja sama dengan kepolisian bahwa perhutanan sosial itu untuk masyarakat lokal.
Jadi bagi masyarakat yang tinggal di luar kawasan itu supaya menyerahkan kawasan itu kepada kita.
Untuk kita distribusikan kembali kepada masyarakat yang berhak.
Karena mereka yang.
Kata kuncinya itu yang berhak.
Subjeknya harus tepat.
Dan tujuannya adalah untuk memulihkan kembali ya.
Kita lihat ini program di Muara Gembong yang sekarang ini sudah merupakan salah satu objek ya.
Ekowisata mangrove yang tentu saja kita bisa nikmati bersama.
Kenapa Muara Gembong? Kenapa di sini?
Dan mungkin bisa sedikit sejarah dari daerah ini.
Karena kita kan merupakan di kawasan.
Dan kalau kita lihat di sini mana hutannya?
betul mbak desi
Secara hutan ini bisa dikatakan hampir tidak ada.
Kalau kita lihat dari potret sejarah masa lalu bahwa sepanjang pantai utara Jawa ini ada 11.667 hektar.
Iya, hutan mangrove.
Namun demikian yang
Itu ternyata sudah diokupasi.
Dalam bentuk namanya seperti ini.
Tambak-tambak, tapi tidak ada tanamannya.

11.000 itu kan lumayan besar kan.
Nah, kemudian kita berpikir bahwa Jawa ini kan padat.
Terus kemudian memerlukan abrasinya begitu besar.
Ini harus perlu direstorasi.
Karena hutan itu justru penting untuk menjaga supaya air laut tidak.
Masuk ke.
Satu abrasi, kemudian penggaraman ya di lahan masyarakat ini juga perlu kita jaga.
Nah, oleh karena itu kita luncurkan namanya program perhutanan sosial.
Kita ajak yang 2036 hektar tadi, kemudian diobrolkan.
Program perhutanan sosial, ya ruang hidup masyarakatnya kita berikan.
Tetapi untuk yang pemain-pemain modal yang dari luar kota itu ya menyadari ya sebagian kemudian diserahkan kembali kepada masyarakat.
Dan itu yang menjadi areal perhutanan sosial.
Nah, sebagai contoh atau sebagai model kita kembangkan ini di Muara Gembong.
Dari 2036 tadi.
Untuk pertama kali Bapak Presiden.
Bapak Jokowi telah memberikan SK.
Itu kepada kelompok tani Mina Bakti di Muara Gembong itu 80,6 hektar. 80,6.
Untuk 38 KK.
Jadi satu KK itu 2 hektar.
Nah, maksud sebetulnya percontohan ini ya kita tahu bahwa masyarakat itu kan sebelumnya jadi banyak jadi buruh juga.
Dan juga dia menggarap ya.
Hanya sekedar menghasilkan gitu ya.
Yang disebut inovasi modelnya itu harapannya sebetulnya tujuannya yang pertama ada upaya mengembalikan mangrovenya.
Ya, kemudian yang kedua, ekonomi produktifnya juga kita kembangkan.
Tambangnya boleh, tetapi kombinasi dengan tanaman mangrove ini ya.
Gimana Pak Aang, tadi kita sudah berbicara dengan Dirjen ya.
PSKL ya dari Perhutanan Sosial Kemitraan Lingkungan.
Dan sejak tahun 2017 daerah ini merupakan istilahnya daerah percontohan untuk kerjasama program kemitraan antara pemerintah dan masyarakat lokal ini.
Nah, ketika saya tanyakan kenapa dipilih ya Muara Gembong ini, kenapa dengan kelompok tani di sini, Mina Bakti.
Jawabannya adalah karena diminta oleh masyarakat setempat.
Asal usulnya dan kenapa ingin bermitra lah dengan pemerintah untuk memperbaiki daerah ini?
Jadi sebelumnya memang sosialisasi antara pemerintah dan masyarakat Muara Gembong untuk diminta model percontohan perhutanan sosial.
Di mana perhutanan sosial itu untuk meningkatkan ekonomi dan lingkungannya.
Jadi saya mengusulkan kepada pemerintah untuk menjadikan model percontohan.
karena muara gembong penghasilannya sudah jelas
Penghasilannya sudah jauh menurun dari ekonominya dan lingkungan juga udah kurang baik gitu kan.
Jadi saya harus memberikan contoh kepada teman-teman di sekitar.
Ada berapa jumlah taninya di sini?
Selama ini sebelum ya dan setelah ini dibina?
Jumlahnya berapa yang di bawah kelompok tani Minabakti?

Tapi pilot project yang kita akan buat bersama Bank Mandiri CSR-nya itu jumlahnya 8 orang.
Nah, sebelum ya ada program ini kira-kira pendapatannya per bulan itu berapa dan rata-rata dari mana asalnya?
Rata-rata untuk sebelum ada program ini, rata-rata untuk.

Bisa dikatakan di bawah UMR lah.
UMR ya per bulan.
Rata sekitar 1 juta lah.
1.200.000 jatuhnya rata-rata ya.
Dan sekarang ini sudah 2 tahun ya.
Tahun ya.
Ada terasa peningkatannya?
Dari tahap pertama sampai kita 2 tahun itu sudah 3 siklus, Bu ya.
Siklus itu pertama kita memang baru pertama ya.
Nah, itu mengalami kegagalan.
Itu menghasilkan sekitar 10 ton dengan luas kolam 3 hektar lah kurang lebih ya kan.
Nah, terus siklus ketiga yang kemarin panen raya bersama Pak Jokowi, kita dapat produksi 20 ton koma sekian.
Dengan luas kolam 4000 dikali.
Kolam. Untuk gitu kan.
Delapan kelompok tani ini ya.
Enggak, jadi petani yang pilot project ini sekitar 8 orang.
Orang, tapi nanti kita akan bertahap lah gitu kan, bertahap untuk model seperti ini.
Di mana ekonominya kita tingkatkan, dengan ekonomi kita tingkatkan, maka lingkungan juga akan terjaga.
Di seluruh kawasan hutan ini selalu ada masyarakatnya.
Oleh karena itu semua pengelola hutan dan
Pemegang izin dari pemanfaatan kawasan hutan ini harus bermitra dengan masyarakat sekitar kawasan hutan.
Karena masyarakat jangan sampai menjadi penonton.
Harus ikut berpartisipasi, ikut terlibat aktif di dalam pengelolaan hutan.
Ya, hutan bukan saja yang kita dapatkan ya di atas tanah, tapi juga kekayaan hutan kita berada di bawah laut.
Salah satunya adalah di Kepulauan Wakatobi di Sulawesi Tenggara.
Di mana di sana luar biasa ya kekayaan yang kita miliki.
Nah, Pak Bambang ini merupakan salah satu contoh dari kemitraan konservasi.
Wakatobi selama ini mungkin terkenal ya.
Sebagai khususnya bagi wisatawan mancanegara datang untuk melakukan diving, snorkeling, menyelam dan lain sebagainya.
Tapi apa yang perlu bisa kita pelajari mengenai hutan konservasi?
Jadi ada yang unik nih di Wakatobi.
Ternyata Kabupaten Wakatobi luasnya itu sama dengan luas Taman Nasional.
Padahal di pulau-pulau itu banyak tinggal masyarakat.
Harus ada pengaturan.
Negara harus mengatur.
Kalau pulau-pulau yang sudah ditinggali masyarakat.
Itu ada program namanya Tora.
Tanah objek reforma agraria.
Supaya mereka hidupnya juga nyaman.
Berusahanya juga dengan baik.
Nah, kalau mereka sudah tinggal di sana,
Apa yang bisa menjadi penghidupannya?
Kalau dulu itu karena ada konflik negara dengan masyarakat gitu ya.
Kita sudah coba selesaikan dengan Tora tadi.
Kemudian yang lain adalah.
Kalau dulu taman nasional itu kan ibaratnya nyamuk.
Nggak boleh masuk.
Nggak boleh patah.
Nah, ternyata masyarakat butuh hidup.
Karena kucing-kucingan, Taman Nasional itu selalu banyak memagari dan melarang pada yang.
Pada waktu yang lalu.
Maka dengan perhutanan sosial pendekatannya.
Dari memagari dan menghukum.
Itu menjadi partisipasi.
Oh, ini ruang-ruang untuk zona pengembangan biodiversity.
Sedang ini untuk pemanfaatan tradisional.
Nah, di zona pemanfaatan tradisional Taman Nasional inilah yang menjadi kemitraan konservasi.
Tidak ada bombing lagi.
Bombing. Nah, ini yang penting.
Karena biasanya selama ini cara-cara.
Instan dan tapi juga merusak.
Melakukan pengeboman atau menggunakan kimia dan lain sebagainya.
Itu sangat berbahaya. Sekarang sudah berkurang.
Sudah berkurang banyak.
Cara-caranya adalah tadi dengan partisipasi.
Cara ini loh yang baik.
Gitu ya. Kemudian juga dicarikan alternatif.
Kalau lihat Mbak Desi di sana.
Ada namanya pengembangan rumput laut.
Itu merupakan alternatif.
Dan yang paling keren itu adalah.
Untuk destinasi wisata.
Dan perlu diketahui Wakatobi ini juga sangat penting ya.
Untuk kita jaga.
Karena merupakan salah satu dari segitiga terumbu karang itu.
Ya, baik, mari kita lihat apa-apa saja yang.
Oleh PSKL di Wakatobi.
Nah, ini unik sekali suasananya.
Kita berada di tengah pulau kecil ya.
Tidak jauh dari Pulau Kaledupa.
Wakatobi itu ada 4 pulau besar ya.
Wangi-wangi, Kaledupa, Tomian dan Binongko.
Nah, ini unik sekali nih setting kita ya, Bu Erna.
Pertama kali ya?
Bagi seorang direktur dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Tapi buat Pak Darman ini sudah sering ke sini ya?
Sebagai kepala dari Balai Taman Nasional di Wakatobi.
Nah, khusus untuk desa ini.
Dan kira-kira kapan ya?
Ini kan berkaitan dengan apa yang boleh dilakukan.
Karena ini merupakan daerah konservasi ya.
Jadi ada aturannya.
Ada yang nggak boleh, ada yang boleh dan lain sebagainya.
Nah, ini khususnya kenapa daerah ini yang dipilih, Bu Erna?
Dan katanya sudah mendapatkan SK.
Jadi untuk mencapai kepada implementasinya memang dibutuhkan aturan-aturan.
Sehingga memang aturan yang mulai betul-betul kemitraan ini bisa berjalan itu sejak terbitnya PP 6.
Dan kemudian terbit terakhir adalah Peraturan Menteri Lingkungan Hidup nomor P83 tahun 2016.
Jadi sejak itu implementasinya.
Menjadi lebih cepat gitu.
Nah, ini untuk khusus untuk Wakatobi.
Ini kan daerah kawasan konservasi.
Ini adalah taman nasional ya Pak ya.
Hutannya bukan di darat saja, tapi di bawah laut.
Jadi ada hutan di laut ya.
Ini memang menjadi sumber penghidupan masyarakat kan sebetulnya.
Sumber penghidupan masyarakat sekitar.
Sehingga antara konservasi alam.
Penghidupan masyarakat sekitar ini harus berimbang begitu.
Sehingga masyarakat bisa melestarikan alamnya.
Sekaligus juga melestarikan sumber penghidupannya.
Nah, itulah kemitraan itu dibutuhkan.
Ya, jadi kan pada intinya.
Kita harus melestarikan hutan.
Tapi tidak dipungkiri di daerah yang.
Di sekitar hutan itu sering ada masyarakatnya.
Ada penduduknya yang sudah tinggal mungkin sudah lama.
Tapi syarat syaratnya untuk menjadi mitra.
Dari dengan pemerintah ini.
Apa Bu Erna?
Apakah harus ada keinginan juga?
Karena kalau tidak ada spirit yang atau motivasi.
Dari masyarakatnya kan juga tidak akan bisa jalan kan.
Jadi prinsipnya masyarakat itu.
Mengorganisasikan dirinya sendiri.
Jadi harus ada keinginan.
Dari masyarakatnya sendiri.
Jadi kita tidak bisa bermitra dengan orang per orang.
Tetapi bermitra dengan kelompok.
Nah, kemudian kalau masyarakat.
Misalnya belum mampu untuk melakukan itu.
Bisa semua pihak bisa membantu.
Jadi ada pendampingan.
Oleh penyuluh dari pihak Taman Nasional sendiri.
Ada polhutnya yang bisa membantu.
Masyarakat untuk mengorganisasikan dirinya.
Nah, setelah itu mereka bisa.
Mendeliniasi mana area yang memang.
Menjadi sumber penghidupannya mereka.
Dibantu oleh Taman Nasional.
Setelah itu mereka juga.
Nama-namanya harus jelas.
Dan mereka hanya yang tinggal di sini.
Yang bisa bermitra.
Jadi syaratnya kan cukup.
Tapi yang penting ini harus.
Yang penting ini harus.
Melakukan konservasi bersama sama.
Di sini merupakan kawasan Taman Nasional.
Ini kepala balainya.
Pak Darman, ini bagaimana sejak
Awal karena ini merupakan program relatif baru.
Dan mungkin komunikasinya.
Taman nasional kan.
Ada aturannya itu sendiri.
Sementara masyarakat atau penduduk.
Inilah mata pencariannya di sini.
Sumber kehidupannya di sini.
Itu bagaimana sinergikan kedua?
Ya, baik Mbak Desi.
Jadi sejalan dengan apa itu Taman Nasional.
Taman nasional itu adalah.
Kawasan pelestarian alam.
Yang dikelola dengan sistem zonasi.
Yang mempunyai ekosistem asli.
Yang diperuntukkan untuk tujuan penelitian.
Pengembangan ilmu pengetahuan.
Pariwisata dan rekreasi.
Jadi sejalan dengan konsep perhutanan sosial ini.
Di situ ada poin.
Untuk menunjang budidaya.
Pariwisata dan rekreasi.
Kebetulan di kami itu.
Ada 10 cara baru pengelolaan kawasan konservasi.
Yang selalu didoktrin.
Atau didorong kepada kami.
Selaku pengelola oleh Pak Dirjen kami itu.
Bahwa masyarakat itu sebagai subyek.
Subyek di dalam pengelolaan.
Tidak boleh sebagai objek.
Jadi masyarakat itu sebagai subjek dalam pengelolaan.
Jadi sejalan dengan konsep perhutanan sosial.
Maka kami di lapangan itu.
Mencoba melihat potensi-potensi.
Yang ada di lapangan.
Kemudian kenapa kita pilih Darawa ini?
Karena memang setelah kita lihat.
Di Darawa itu ternyata.
Di sana ada potensi yang memang cocok untuk.
Untuk menunjang budidaya tadi.
Contohnya apa?
Contohnya kalau kita lihat.
Lautnya ini kan memang cocok untuk dikembangkan.
Kemudian ada potensi ikan gurita dan kerang-kerangan.
Ternyata setelah kita kaji.
Rumput laut dan gurita ini mempunyai.
Nilai ekonomi yang cukup tinggi.
Seperti dikatakan Ibu Direktur tadi.
Bahwa itu harus ada organ.
Kita mendorong membentuk kelompoknya.
Setelah itu kita lihat arealnya.
Kita petakan lokasinya di mana.
Kemudian kita bina sedikit masyarakatnya.
Kemudian kita coba.
Dorong ke kementerian.
Untuk mendapatkan persetujuan kerjasama dengan kami.
Nanti kita buat perjanjian kerjasama.
Antara balai dengan kelompok.
Tapi ini jadi asalnya itu dari masyarakat.
Masyarakat punya keinginan.
Kemudian naik ke atas.
Dari pusat mungkin melihat ya.
Kerjasamanya itu seperti apa? Kayaknya ini.
Sepertinya ini kerja simultan.
Jadi di masyarakat itu.
Kegiatan-kegiatan itu sudah mulai muncul.
Dan di tataran ini.
Tataran kebijakan juga.
Sudah melihat itu.
Sehingga regulasinya itu dibuat.
Karena memang antara kawasan dengan masyarakat itu.
Tidak bisa dipisah.
Bahwa masyarakat ada itu.
Karena ada di situ sumber daya alam.
Kemudian sumber daya alam itu.
Dengan adanya masyarakat ini.
Bagaimana biar bisa lestari.
Kita harus beri muatan-muatan mereka.
Kemudian dia harus mendapatkan manfaat dari situ.
Untuk menjaga ini.
Mulailah kita riset tentang teknologi-teknologi.
Berbagai macam teknologi.
Ini yang paling dekat itu teknologi.
Untuk pengenalan tanaman dan segala macam.
Teknologi di Bukit Peramun sudah yang sederhana.
Ini kalau orang lihat hanya sebatas teknologi saja.
Bahwa keberadaan hutan.
Sama penting dengan fungsinya.
Ya, bersama Insight with Desi Anwar.
Kita melihat secara langsung.
Bagaimana program perhutanan sosial.
Dan Kemitraan Lingkungan.
Dan mungkin salah satu aspek kunci.
Dalam penerapan kemitraan ini.
Ya Pak Bambang Suprianto.
Ini karena tanpa.
Kolaborasi ini mungkin tidak bisa jalan.
Sesuai dengan harapan.
Tapi pada waktu yang sama.
Kita memberikan akses ya.
Akses terhadap masyarakat yang tinggal di situ.
Dan juga untuk meningkatkan perekonomiannya.
Tapi ada hal yang penting lagi, Pak Bambang.
Saya lihat ini adalah.
Keterlibatan anak-anak muda.
Apalagi mereka punya ide-ide untuk mengembangkan.
Supaya menciptakan sesuatu yang memiliki nilai tambah.
Nah, kita sempat ke.
Nah, di sini saya bertemu dengan banyak sekali anak muda.
Yang memiliki ide untuk mengembangkan satu kawasan.
Destinasi ekowisata menggunakan teknologi.
Approach approach yang di luar dari yang biasa.
Apa yang kita bisa pelajari dengan
Skema ini, Pak Bambang?
Di situ ada dua HKM.
Yang satu di ketinggian.
Yang satu di perairan.
Yaitu di mangrove.
Arsel sama Seberang Bersatu.
Kalau Arsel itu.
Digerakkan oleh anak-anak muda.
Kreatif menangkap peluang pasar.
Yang mereka suka wisata alam.
Dan juga hal-hal yang baru.
Destinasinya adalah satu.
Dia melihat hidupan liar.
Tarsius yang matanya belo itu, matanya belo.
Ada sekitar 80 ekoran.
Itu endemik ya di Belitung. Endemik di sana.
Dan yang paling menarik,
Ada pemandunya yang bisa memanggil.
Memanggil mereka untuk datang.
Antara pengunjung ada pengalaman baru.
Dia itu mengenai nokturnal.
Bahwa hidupan liar itu hidup di malam hari.
Terus bagaimana peran
Itu bisa dijelaskan dengan bagus.
Dan yang paling menarik,
Inovasi adalah ada namanya instrumen.
Bagaimana perasaan pohon itu?
Ketika kita ingin berinteraksi, ya, berinteraksi.
Dengan menggunakan aplikasi.
Sekarang ke mana-mana tuh harus ada aplikasinya.
Apa apa saja yang diimplementasikan?
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Jadi kalau kita masuk hutan.
Biasanya kita bingung ya.
Kemudian biasanya ada label.
Tapi sekarang juga ada dengan metode barcode.
Tapi ini lebih canggih lagi.
Coba kita dengarkan salah.
Kita ingin tahu ini pohon apa?
Selamat datang di Bukit Peramun.
Nama lokal pohon ini adalah pohon seruk.
Luar biasa sekali, Mbak, ini.
Saya baru menemui juga di sini, Mbak.
Saya juga pertama kali.
Biasanya ke hutan nggak pernah ada yang begini-begini.
Tapi mungkin sebelumnya kita bicara sedikit ya.
Mengenai keberadaan hutan.
Khususnya di Bukit Peramun ini.
Seperti kita ketahui kan pemerintah.
Di bawah KLHK kan punya yang namanya program perhutanan sosial.
Ya baik dengan masyarakat.
Ataupun dengan yang tinggal di sekitarnya.
Bagaimana kita bersama sama berkolaborasi.
Untuk menjaga hutan.
Bisa ceritakan sedikit ini.
Kenapa khususnya dipilih untuk bermitra?
Dengan masyarakat di sini.
Jadi pada tahun 2013.
Areal ini sudah dicadangkan.
Pencadangan itu dilakukan oleh Kementerian Kehutanan.
Jadi dulu tahun 2013.
Masih namanya Kementerian Kehutanan.
Pada tahun 2013 juga.
Jadi SK ini oleh Bupati.
Menetapkan lokasi.
Sebagai hutan kemasyarakatan.
Luas yang di Luasnya
Diberikan sini.
Melakukan hutan produksi terbatas itu 150.
115 hektar. Nah, sebelum SK itu diberikan,
Apa peruntukan dari kawasan?
Ini ya kawasan hutan biasa.
Kawasan hutan produksi.
Yang dikelola oleh Dinas Kehutanan.
Dulu Dinas Kehutanan Provinsi.
Tapi dengan program Kementerian.
Lingkungan Tugutan sekarang ini.
Atau sebelumnya Kementerian Kehutanan.
Masyarakat diberikan akses.
Untuk mengelola hutan.
Bagaimana melestarikan hutan itu.
Ada SK-nya berarti semuanya secara legal. Kan? Legal.
Sekarang sudah ada di samping saya.
Yang merupakan ketua dari kelompok.
Nah, lokasi ini sangat unik.
Karena kita dikelilingi dengan kawasan hutan.
Yang begitu indah.
Dan ini juga sekarang.
Merupakan salah satu.
Destinasi wisata yang menarik.
Perlu kita kunjungi.
Dan pencetusnya ide untuk ekowisata ini.
Ternyata datang dari Adi ini.
Apa apa saja yang bisa kita dapati di sini?
Dari segi faunanya.
Dan juga mungkin nama Bukit Peramun itu sendiri ya.
Asal usulnya itu apa?
Jadi nama Bukit Peramun itu.
Sebenarnya dari kata peramuan.
Jadi di sini secara kearifan lokal.
Pada zaman dulu sampai sekarang.
Dijadikan tempat meramut obat.
Istilahnya tanaman herbal.
Sehingga mulai kita identifikasi.
Istilahnya makanya di sini.
Sejak tahun 2000.
Kita mulai identifikasi.
Betul apa tidak.
Ini menjadi tempat peramuan herbal.
Oleh masyarakat. Ada kira-kira berapa?
Berapa ini jumlah tanaman yang di herbal?
Bisa ditemukan.
Yang kami temukan itu ada 147 jenis.
Tapi itu warisan budaya.
Tak benda yang butuh kajian ilmiah.
Untuk lebih mengeksplor.
Nah, Bukit Peramun ini.
Yang kita menjadi acuan kami.
Di mana hutan untuk kehidupan.
Konservasi untuk masa depan.
Dan pariwisata untuk keberlanjutan.
Karena ada pola sustainable itu.
Pohon itu lebih mahal dilihat.
Ya memang harusnya demikian. Jadi.
Anak cucu bisa merasakan.
Kalau jasa wisata itu kan dia di pelayanan.
Sehebat apa pun pelayanan.
Tanpa ada efisiensi kita tetap rugi.
Pola pengelolaan bagaimana mudah dan murah.
Salah satu jalan pendekatan adalah teknologi.
Ya, kunci dari program.
Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Pemerintah, masyarakat setempat.
Termasuk dengan anak-anak mudanya di situ.
Mungkin ada NGO nya.
Dan tentu saja dari departemen-departemen lain.
Nah, di balik ini kan semua harus ada anggaran.
Bagaimana distribusi anggaran.
Dari pos-pos mana kira-kira yang bisa di.
Anggarannya itu sebetulnya.
Pemerintah sudah menaruh bahwa perhutanan sosial.
Itu menjadi program nasional.
Artinya dengan georeference.
Yang di Sinaf PS itu.
Bisa dikeroyok dengan semua kementerian.
Misalkan dari pembibitannya.
Kemudian dari pertanian.
Dari bibit pertanian yang bagus.
KKP dan lain sebagainya.
Jadi dari sisi programnya.
Yang menjadi challenge-nya adalah mengenai implementasinya.
Oleh karena itu saya rajin-rajin nih.
Atau ngobrol dengan para pihak antar kementerian.
Ketika itu ingin dikembangkan.
Dengan pendampingan pasarnya.
pasarnya itu harus kita punya
Penting, percuma kalau bisa menghasilkan sesuatu.
Tapi ternyata tidak ada off takernya.
Tidak bisa tahu dijual di mana dan lain sebagainya.
Dan yang terakhir, kalau
Terakhir itu yang adat.
Kendala utamanya adalah di perda.
Tolong Pak Gubernur, Pak Bupati.
Pengakuan masyarakatnya itu.
Konflik-konflik dengan pemegang hak-hak yang lain.
Itu bisa diobrolkan, diselesaikan.
Terima kasih, Pak Bambang.
Dan kita akan terus menerus.
Ini kita sebagai Insight with Desi Anwar.
Kita nanti juga akan terus menerus ya menelusuri.
Hutan-hutan yang ada di Indonesia. Sementara itu dari saya, Desi Anwar.
Sampai jumpa, jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube kita.
Sampai jumpa dan bye-bye.